Kembali di CNN Indonesia News Report, operasi pembebasan sandera warga negara Indonesia dari kelompok Abu Sayyaf di Filipina Selatan dipusatkan di Pangkalan Laju, Pangkalan Utama Angkatan Laut atau Lantamal 13 Kota Tarakan, Kalimantan Utara. Ya.
Operasi pembebasan ini dipimpin oleh Komandan Guspur Latim Laksamana Pertama TNI ING Aryawan yang didukung oleh pasukan pemukul, pasukan khusus unsur air, udara, dan juga pasukan Sea Rider.
Komandan Guspur Latim pernah terlibat dalam operasi pembebasan MV Sinar Kudus di Somalia beberapa waktu yang lalu.
Berdasarkan informasi yang diperoleh oleh 10 WNI, sandera kelompok Abu Sayyaf dalam kondisi baik walau belum diketahui posisinya.
Pemerintah Indonesia juga terus berkoordinasi dengan pemerintah Filipina melalui Kementerian Luar Negeri.